Seluruh masinis dan kru kereta di wilayah Daop 8 Surabaya wajib mengikuti tes kesehatan yang digelar PT KAI Daerah Operasi 8.
Pemeriksaan meliputi tensi darah dan suhu badan untuk memastikan kondisi kesehatan masinis dan kru sehingga layak menjalankan loko kereta.
Jadi sebelum masinis dan asisten masinis berdinas akan dilakukan pemeriksaan kesehatan meliputi anamnese, pengukuran suhu badan, dan tensi.
Setelah dilakukan pemeriksaan tersebut, maka masinis dan asisten masinis yang memenuhi syarat dinas akan diterbitkan surat keterangan sehat dari kami.
Selanjutnya, masinis dan asisten masinis akan menjalankan asesmen.
Selain pemeriksaan kesehatan dilakukan juga tes kelayakan.
Mengendarai kereta api seperti tes rambu lalu lintas, surat izin mengendarai kereta api, dan pengecekan kelengkapan alat seperti senter dan fluid.
Diberikan pertanyaan-pertanyaan terkait Lokenas dan yang berhubungan dengan operasional KA di lintas.
Pengecekan kesehatan ini akan dilakukan setiap hari khususnya menjelang arus mudik dan balik Lebaran.
Bagi masinis yang kurang sehat atau sakit saat menjalani tes kesehatan,
Maka akan digantikan oleh masinis cadangan yang sudah ditetapkan oleh pihak Daop 8 Surabaya.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya, Jawa Timur.